Meninggalkan kerusakan sejumlah fasilitas umum.
Kerusakan ini ada yang mulai diperbaiki seperti jalur busway.
Sementara sejumlah fasilitas lainnya masih belum digunakan.
Termasuk gerbang tol Pejompongan yang terbakar Selasa malam.
Petugas Dinas Perhubungan mulai memperbaiki separator dan tanda lalu lintas.
Sepanjang Jalan Gatot Subroto yang berserakan dirusak oleh masa aksi.
Fasilitas umum yang mulai diperbaiki petugas di antaranya.
Fasilitas jalan umum.
Sedangkan kerusakan fasilitas lainnya yang masih dibiarkan oleh petugas.
Adalah sejumlah pos polisi yang rusak dan dibakar masa Selasa malam.
Seperti pos lantas pertigaan Hotel Mulia dan pos polisi subsektor Palmerah, Jakarta Pusat.
Kondisi pos polisi ini masih berantakan dengan sejumlah kendaraan yang hangus terbakar.
Batu-batu dan kaca-kaca masih berserakan dan belum dilakukan pembersihan oleh petugas.
Sementara itu pihak Jasa Marga masih belum mengoperasikan layanan.
Di gerbang tol Pejompongan Rabu pagi.
Gerbang tol Pejompongan mengalami kerusakan parah.
Usai dibakar oleh sekelompok massa pada Selasa malam.
Hal ini pun sempat membuat sejumlah pengendara kebingungan.
Dan terpaksa menggunakan jalur arteri.
Lantaran akses masuk tol Pejompongan masih ditutup.
Sebelumnya, aksi demonstrasi penolakan revisi Undang-Undang KPK.
Serta rancangan Kitab Undang-Undang Hukum dan Pidana RKUHP.
Berlangsung pada Selasa hingga menjelang tengah malam.
Masa pendemo baru benar-benar bubar pada Rabu dini hari.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.